Resmi dibuka 8 September lalu,
Situasi di objek wisata Pantai Kuta Bali masih tampak lengang.
Pedagang yang biasanya meramaikan Pantai Kuta.
Juga tidak banyak membuka dagangannya.
Begitu pula kendaraan yang kerap melintas.
Di sepanjang kawasan Jalan Pantai Kuta masih terlihat sepi.
Kondisi ini menyusul belum pulihnya kunjungan wisatawan.
Pasca ditutupnya seluruh objek wisata di Bali.
Per 3 Juli 2021 saat PPKM darurat diberlakukan.
Meski demikian, pengelola objek wisata pantai.
Sekaligus pengurus adat Desa Kuta menyambut gembira.
Pembukaan objek wisata pantai meski dalam masa uji coba.
Pengunjung yang masuk wilayah Kuta itu wajib.
Nanti bisa menunjukkan aplikasi Peduli Lindungi.
Kemudian ada pedagang-pedagang yang memang mengais rejeki.
Di Pantai Kuta ini kita tetap selektif.
Kalau memang pedagang tidak bisa menunjukkan vaksinasi lengkap.
Jadi otomatis kita akan larang.
Tak hanya pengelola, pengunjung pun cukup senang.
Objek wisata khususnya pantai dibuka kembali.
Bagus sih, udah lama juga nggak ke pantai.
Ya bagus lah, jadi kita juga ke sini merasa aman.
Ibu dengan siapa namanya, Bu?
Tak hanya di objek wisata alam, objek wisata buatan pun.
Telah mengedukasi pengunjung yang datang untuk taat prokes.
Termasuk wajib memiliki bukti telah divaksin COVID-19.
Vaksin harus, kemudian memakai masker wajib.
Kemudian untuk cek suhu dan sebagainya.
Standar protokol kesehatan yang sudah ditentukan.
Itulah yang kita jalankan.
Uji coba dibukanya objek wisata di
Bali pada PPKM level 4 ini.
Berlaku pada objek wisata berbasis alam.
Budaya, spiritual, desa adat, dan buatan.
Bukti vaksin COVID-19 saat berkunjung ke objek wisata.
Bisa ditunjukkan melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Atau sertifikat vaksin COVID-19.
Tim Liputan CNN Denpasar, Bali.